Halo Sahabat Kompas TV, saat kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Selasa 7 Mei 2024 bersama saya Pompe Sinulingga.
Balai Besar Pengujian Perangkat Telekomunikasi di Depok, Jawa Barat pada hari ini, Selasa 7 Mei 2024.
Kedatangan Jokowi untuk meninjau seluruh ruangan yang ada di ADTS, dirinya menilai ADTS telah menggunakan perangkat yang super modern.
Dan begitu Jokowi bersyukur Indonesia memiliki IDTH yang memiliki standar internasional terbesar dan terlengkap di Asia Tenggara.
Presiden Jokowi pun berharap IDTS tidak hanya menjadi tempat uji sertifikasi dan pengadaan alat dan teknologi.
Tetapi juga menjadi tempat untuk mendorong inovasi, memperkuat ekosistem teknologi digital lokal dengan kemudahan akses sertifikasi.
Miliki, Indonesia Digital Test House, pusat pengujian perangkat yang berstandar internasional.
Telah disampaikan oleh Menteri Kominfo, terbesar dan terlengkap di
Asia Tenggara, dan ini akan menjadi pusat sertifikasi perangkat digital terdepan di kawasan.
Saya tadi sudah muter ke semua ruangan, memang perangkatnya super modern, sangat bagus.
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menjelaskan soal kementerian yang kabarnya akan ditambah pada pemerintahan dirinya bersama Prabowo.
Bertambahnya kementerian masih dalam tahap pembahasan di dalam koalisi Prabowo Gibran.
Terutama di dalamnya kementerian khusus yang dibentuk untuk kesuksesan program andalan semasa kampanye.
Gibran pun mengatakan yang menjadi prioritas adalah program makan siang gratis karena memegang anggaran besar dibutuhkan kementerian khusus yang fokus di bidang tersebut.
Namun, semua masih dalam pembahasan termasuk soal berapa jumlah kementerian baru lainnya.
Semua akan disampaikan pada waktunya oleh Prabowo Subianto selaku presiden terpilih.
Oh, itu nanti ya, masih dibahas, masih digodok lagi. Tunggu aja ya.
Kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas. Oh, kemarin.

Kejiwaan kembali periksa Tarsum, pelaku pembunuhan dan mutilasi terhadap istrinya sendiri di Ciamis, Jawa Barat.
Hasil pemeriksaan pelaku harus dirujuk Rumah Sakit Jiwa Cisarua, Bandung.
Pemeriksaan lanjutan oleh dokter spesialis ahli kejiwaan dari Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis.
Kali ini dilakukan di ruang tahanan khusus Mapolres Ciamis, Jawa Barat, Selasa siang.
Pemeriksaan berlangsung lebih cepat dibanding hari pertama.
Saat pemeriksaan oleh dokter, pelaku sangat kooperatif dan dalam kondisi lebih tenang dalam menjawab pertanyaan.
Hasil pemeriksaan kedua ini, Tarso mengalami depresi berat dan harus dirujuk ke Rumah Sakit Jiwa Cisarua, Kabupaten Bandung.

Ini telah dilaksanakan pemeriksaan dari.
RSUD Ciamis, yaitu dari Dr. Andi Fatimah, spesialis kejiwaan.
Namun demikian, beliau belum bisa memutuskan layak tidaknya untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut atau dipidanakan.
Karena besok masih akan dilakukan pemeriksaan lanjutan besok pagi.
Dari dokter tadi cukup kooperatif, cukup sudah.
Cukup sudah bisa diajak komunikasi.
Maka dari itu dokter untuk menghentikan karena keadaan kondisi pelaku, jadi besok akan dilanjutkan besok pagi untuk pemeriksaan kejiwaannya.
Nah, sahabat Kompas TV, itu dia 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa di like, di komen, dan subscribe YouTube Kompas TV.